Belakangan viral di media sosial aturan tentang PNS laki-laki boleh berpoligami dan melarang perempuan PNS jadi istri kedua.
Melansir laman resmi BKN, analis hukum ahli media Badan Kepegawaian Negara, Yuyut Yuci Susanta mengatakan,
Aturan poligami PNS memang ada pada pasal 2 ayat 1 Peraturan Pemerintah Nomor 10 Tahun 19.
Tak hanya itu, PNS yang menikah wajib melapor secara tertulis kepada pejabat di saluran hierarki selambatnya setahun setelah pernikahan dilaksanakan.
Meski demikian, ada syarat utama yang harus dipenuhi oleh PNS yang hendak melakukan poligami.
PNS harus memenuhi syarat alternatif.
Syarat ini membolehkan PNS berpoligami jika istri dinilai tidak dapat menjalankan kewajibannya sebagai istri.
Istri juga mendapat cacat.
Badan atau penyakit lain yang tidak dapat disembuhkan.
Selain itu, poligami juga diperbolehkan bila istri tidak dapat melahirkan keturunan setelah menikah sedikitnya 10 tahun dibuktikan dengan surat dokter.
Sedangkan syarat kumulatif, PNS harus mendapatkan persetujuan tertulis dari istri sah PNS.
Kemudian penghasilan laki-laki yang cukup dan jaminan tertulis jika PNS laki-laki akan adil terhadap istri-istrinya.

Perempuan dilarang jadi istri kedua dan tidak boleh menikahi lebih dari satu pria.
Aturan poligami PNS ini dibuat untuk memastikan PNS menjalankan etika kehidupan dengan baik, termasuk di dunia pernikahan.
Seluruh PNS diminta untuk patuh dan menghargai perkawinan.
Serta menghindari segala tindak kejahatan terkait rumah tangga, baik itu zina, kekerasan dalam rumah tangga, dan lainnya.